Terus berhubungan sama Nona. Wah, makasih, Kek. Tapi Nara, kamu harus sabar. Jangan terlalu cepat serobot sana serobot situ. Nah, jangan.
Sampai Neng Nona itu tambah sengsara ketika harus menghadapi ibu kamu, keluarganya. Kasihan sekali Neng Nona. Dia harus menghadapi semua itu sendirian. Kakek tenang, nggak perlu khawatir. Aku akan jaga Nona baik-baik. Ya. Karena nadinya jadinya fatal, jadi.
Ya Allah, Tanya, kenapa sampai kayak begini?
Eh, Bianca, ini gara-gara dosa kamu tahu nggak?
Anak kamu jadi menanggung dosa kamu.
Mendingan sekarang kamu pulang.
Toh Nona juga tidak hamil seperti apa yang kamu tuduhin.
Aduh, Mama, Tante udah jangan ribut bisa nggak sih?
Katanya lihat sendiri kan mama tuh sayang sama kakak.
Jadi udah kakak udah nggak punya alasan untuk tinggal di rumahnya Jody.
Bianca, anak kamu aja membela musuh kamu ya.
Ih, bener-bener keluarga hancur ya ini.
Dasar anak durhaka kamu ya.
Udah dong, Ma.
Memangnya gak ada rumah lain selain rumah Jody?
Apa yang dilakukan Jody sama keluarga kita?
Kenapa Mama juga peduli?
Kan Mama nggak pernah anggap aku juga anak Mama.
Jadi kenapa aku harus mikirin perasaan Mama juga?
Udah dong, Ma.
Katanya, kakak tuh nggak boleh ngomong kayak gitu sama mama.
Kamu tuh anak hanya pembawa sengsara.
Kamu hanya membuat mama menderita dari kamu kecil.
Kamu tuh anak.
Ma.
maksud pemerintahnya caffé de manila
Stop, percuma.
dariternya juga berkecewa value risiko
Kayak gini.
Lima menit kita balik.
Enggak, Mama akan panggil
Sama kamu.

Tante, kalau nggak tahu masalahnya, mendingan diam aja.
Nyesel tante datang ke sini.
Ngapain juga sih Tante ngurusin keluarga yang nggak bener kayak begini?
Tanya, tante ya nggak mau ya punya menantu kayak kamu.
Kalau aku nikah sama Nara, tante yang pertama aku usir dari rumah.
Bikin malu tahu.
Ma, walaupun katanya bukan anak kandung Mama,
Tapi kan Mama ngerawat katanya dari kecil.
Masa Mama nggak punya perasaan sayang sedikit pun sih sama katanya?
Dari mana kamu tahu soal itu? Dari mana?
Aku nggak sengaja, Ma.
Aku nggak sengaja dengar pembicaraan papa sama katanya di klinik.
Sekarang kamu sudah tahu kan perasaan Mama?
Bayangkan, Mama harus merawat anak yang bukan anak kandung Mama sendiri.
Tanya itu anak haram dari bapak kamu.
Nona ngerti kok perasaan Mama.
Bukannya Mama gak pernah berusaha menyayangi Tanya.
Tapi kamu lihat sendiri kan kelakuannya.
Kakak kamu.
Dia nggak pernah menghormati Mama.
Dia juga nggak pernah berusaha sedikit pun menghargai usaha Mama.
Bukannya Nona mau ngebelain katanya.
Tapi katanya tuh juga punya perasaan yang sama, Ma.
Kenapa sih Mama sama katanya nggak sama-sama ngebuka hati kalian?
Nona, kenapa harus Mama?
Kenapa bukan Tanya yang minta maaf duluan sama Mama?
Seharusnya seorang anak minta maaf duluan sama orang tuanya, bukan orang tuanya.
Iya, aku ngerti kok maksud Mama.
Mama juga harus ngerti dong kondisi katanya.
Katanya tuh sekarang sendiri, Ma. Dia nggak punya siapa-siapa.
Katanya tuh lagi ngerasa terpuruk.
Dia ngerasa sendirian, dia ngerasa sedih.
Dia.
Sekarang dia harus nanggung semua kesalahan yang bukan dia lakuin.
Siapa ibu kandung katanya, Ma?
Mama nggak tahu.
Dan Mama nggak pernah mau tahu.
Yang pasti, perempuan itu meninggal setelah Tanya dilahirkan.
Dan Mama harus terpaksa merawat ayah.
Katanya harus menanggung dosa yang Papa lakukan.
Nara memang harus jadi pelindung kakak.
Aku masih punya mama, papa, dan Kak Faldo.
Sementara katanya hanya punya Nara.
Kamu jangan pernah sakiti mama lagi ya.
Kamu jangan pacaran sama Nara.
Mama janji, Mama tidak akan pernah maksa kamu untuk menikah dengan Jody.
Tapi Mama mohon, kamu jangan menikah dengan Nara.
Sekarang cuma kamu yang Mama bisa harapkan.
Sementara kakak kamu yang lain gak bisa.
Kamu yang selalu menyusahkan Mama.
Mama gak mau mati dalam keadaan miskin, Nona. Mama gak mau.
Nono janji Nono bakal ngebahagiain Mama ya.
Terima kasih, sayang.
Nona, Mama akan melakukan segala cara supaya kamu tidak menikah dengan Nara.
Nona pasti belum makan.
Mudah-mudahan dia suka makanan ini.
Memang kakek yang salah.
Kakek lagi melamun.
Ini pasti soal Pak Irwinsyah dan Pak Herlambang.
Ada apa sih Kek sebenarnya, Kek? Ada apa?
Pak Irwin itu betul-betul keterlaluan.
Tadi pagi dia menyelinap ke kamar Pak Herlambang untuk mencelakakan beliau.
Untung saja ada Neng Nona datang dan menyelamatkan nyawa Pak Herlambang.
Tapi Bu Fresa salah sangka.
Dan dia menuduh Neng Nona sekongkol dengan papanya untuk mencelakakan Pak Herlambang.
Kek, kalau begini keadaannya, ini Nona yang kasihan, Kek.
Dia bisa hidup sengsara banget, Kek.
Sekarang apa yang mesti kita lakukan, kayak apa?
Makanya kamu harus jaga Neng Nona baik-baik.
Kakek percaya sama kamu.
Tunggu, kakek. Kakek setuju kalau aku terus berhubungan sama Nona.
Wah, makasih, Kek.
Tapi Nara, kamu harus sabar. Jangan terlalu cepat serobot sana serobot situ.
Jangan sampai Neng Nona itu tambah sengsara ketika harus menghadapi ibu kamu.
Kasihan sekali Neng Nona. Dia harus menghadapi semua itu sendirian.
Kakek tenang, nggak perlu khawatir. Aku akan jaga Nona baik-baik.
Ya.